Kami mendapatkan beberapa cerita pilu dari keluarga yang kehilangan orang tercinta.
Karena sulitnya mencari rumah sakit rujukan di Surabaya.
Vito salah satunya.
Pada 26 Desember 2020, sang ibu meninggal dunia setelah 2 hari dirawat dengan alat seadanya.
Sebelum meninggal, kondisi Ibu Vito cukup berat sehingga membutuhkan ventilator.
Namun ruangan ICU dengan ventilator penuh.
2 hari Vito pontang panting mencari ruangan ICU ventilator.
Begitu dapat, ternyata ibunya ditolak dengan alasan yang berubah-ubah.
Mulai dari alat dalam kondisi diperbaiki sampai kekurangan tenaga medis.
Saya tanya, katanya ada ICU ventilator di sana. Saya hubungi balik ke IGD tempat mama saya, ditelepon katanya.
Ini dibilang ada, ini nggak ada.
Saya kejar lagi konfirmasinya. Oh ya udah ada, saya pun langsung datang ke rumah sakit itu.
Langsung datang sendiri.
Saya sudah pastiin.
Saya tanda tangan.
Beberapa surat form yang mereka ajukan ke saya.
Saya tanda tangan untuk segera dipindah.
Sore gitu ya.
Begitu saya balik gitu ya.
Di tengah jalan adik saya ngabarin gitu ya.
Kalau ternyata rumah sakit tersebut itu info ternyata nggak bisa.
Ruangannya si ventilator itu nggak bisa.
Karena dengan alasan tenaga.
Medisnya, hasil swabnya baru keluar sore itu.
Positif dan mereka keterbatasan tenaga medis.
Langsung saya udah di tengah jalan, langsung saya balik lagi ke rumah sakit itu tadi.
Saya minta konfirmasi ini kok gini ya.
Cara kerjanya kok begini gitu ya.
Nasib suram juga dialami pasien non-COVID.
Adi tak menyangka ibunya pergi untuk selama lamanya pada 1 Januari lalu.
Sang ibu meninggal dunia setelah didiagnosis.
Diagnosis pendarahan otak.
Saat itu, peralatan di rumah sakit tempat ibunya dirawat tak cukup memadai.
Dokter merekomendasikan untuk merujuk pasien.
Di sinilah perjuangan Adi dan keluarga dimulai.
Segala jaringan pertemanan ia manfaatkan untuk mencari rumah sakit rujukan.
Situasi semakin sulit karena hasil foto toraks menunjukkan ada pneumonia di paru-paru sang ibu.
Ibu Adi meninggal dalam kondisi tak mendapatkan perawatan optimal.
Kita sudah menghubungi berbagai.
Macam rumah sakit mungkin ada sekitar 8 lebih yang dihubungi.
Itu dari pihak rumah sakitnya, IGD-nya juga menghubungi.
Dari pihak keluarga juga menghubungi.
Dari mulai sore sampai keesokan harinya sampai siang itu kita tidak berhasil menemukan.
Karena kondisinya kalau tidak IGD-nya penuh, apa namanya, tidak ada fasilitasnya gitu.
Sekitar pukul.
11.30 ibu saya sudah tidak tertolong.
Jadi kemudian wafat.
Ya, yang membuat kami kecewa itu sebenarnya karena kondisinya.
Jadi kita tidak bisa berbuat apa-apa.
Kita dalam keadaan yang mau berbuat sesuatu tuh nggak bisa gitu.
Adi mengungkapkan, sebuah rumah sakit menjanjikan kamar yang dibutuhkan.
Tetapi dengan syarat keluarga bisa menunjukkan hasil swab PCR negatif.
Padahal butuh 3 hari hasil swab PCR tersebut diketahui.
Pada akhirnya, hasil swab PCR ibunya dinyatakan negatif.
Beberapa waktu lalu, kasus serupa terjadi.
Seorang pemuda mengalami kecelakaan dan terluka di bagian kepala.
Nyawanya tak tertolong karena belasan jam.
Tak mendapatkan penanganan intensif karena menunggu swab tes PCR.
Sejumlah dokter tergerak membantu.
Dengan segala jaringan yang dimiliki, mereka mencarikan ruangan perawatan sesuai kebutuhan pasien.
Dr. Tri Maharani salah satunya.
Puncaknya itu di sekitar mulai tanggal 24 Desember sampai awal Januari ini, termasuk di hari ini.
Kami berusaha menolong karena saya tahu ketika mereka sudah menghubungi kami,
Itu artinya fasilitas-fasilitas kesehatan itu sudah tidak bisa lagi menolong mereka.
Jadi misalnya untuk merujuk sudah penuh semua, sehingga mereka tidak punya harapan untuk.
Namun tak.
Selalu berhasil.
Ada kalanya ketika mereka berhasil mendapatkan kamar.
Kondisi pasien terlanjur drop dan akhirnya meninggal dunia karena terlalu lama menunggu.
Tidak mempunyai akses ke pelayanan yang dibutuhkan.
Pasien akan mengalami tertundanya perawatan dan itu yang akan mengakibatkan bisa menjadi sakitnya lebih parah atau mengakibatkan kematian.
Sampai 5 Januari, keterisian kamar isolasi dan ICU di beberapa kota kabupaten di Jawa Timur, misalnya Surabaya,
Mencapai 79%.
Tulungagung 93%.
Bahkan Madiun, Lumajang, dan Kota Batu mencapai 100%.
Lonjakan kasus dan kolapsnya rumah sakit adalah perpaduan menuju tingkat kematian yang lebih tinggi.
Miftah Farid, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.